Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Business. Pemerintah bertekad akan menyelesaikan jalan tol Trans Sumatera.
Jalan tol ini akan menghubungkan ujung barat sampai timur Pulau Sumatera dari Lampung hingga ke Aceh.
Sementara itu Presiden Joko Widodo dalam video blognya di YouTube mengaku ruas Pekanbaru Dumai sepanjang 131 km siap dilalui pada 2019.
Jokowi juga memuji sejumlah pihak yang terkait dalam percepatan proyek ini.
Seperti Menteri BUMN Rini Sumarno, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, dan pihak kontraktor Hutama Karya.
jalan tol trans sumatra
Saat ini saya berada di jalan tol Trans Sumatera.
Di ruas.
Pekanbaru Dumai sepanjang 131 km.
Jadi ini Pekanbaru menuju ke Dumai.
Tahun depan kita harapkan.
Dari atas, di Aceh, di barat juga akan kita mulai, sehingga nanti dari timur menuju ke barat.
Dari barat menuju ke timur akan segera sambung.
Ini kerja keras Bu Menteri BUMN, kerja keras Pak Menteri PU, kerja keras Hutama Karya, pelaksana proyek di Pekanbaru Dumai.
jalan tol trans sumatra
jalan tol trans sumatra
Jadi ini kita lagi berada di ruas Pekanbaru Dumai dan medannya memang sangat sulit sekali.
Ini ada ruas dengan tanah humus sedalam 3 meter sehingga harus diselesaikan dengan konstruksi yang berbeda.
jalan tol trans sumatra

jalan tol trans sumatra
jalan tol trans sumatra
jalan tol trans sumatra
jalan tol trans sumatra
jalan tol trans sumatra
Harus juga diselesaikan dengan konstruksi yang berbeda lagi.
Di sebelahnya nanti juga ada tanah rawa yang juga penyelesaiannya juga memakai konstruksi yang berbeda lagi.
Tetapi Kementerian PU, Kementerian BUMN, BUMN semuanya siap.
Siapa Menteri ya?
Siap, Pak. Kita selesaikan.
Kita selesaikan 2019 selesai, Bapak.
Siap, Pak Presiden.
Ya, kalau yang di lapangan Hutama Karya, kemudian Kementerian BUMN, Kementerian PU mengatakan siap berarti ya.
Insya Allah selesai 2019.